Ada pemandangan yang berbeda di halte Harmoni Gambir, Jakarta Pusat.
Bila biasanya halte ini disesaki penumpang yang sedang transit.
Sabtu sore penumpang berdesakan untuk alasan lain.
Yaitu menonton pertunjukan musik klasik Transjakarta Symphony.
Pada umumnya, pertunjukan musik klasik seperti ini digelar di gedung pertunjukan yang mewah.
Dengan harga tiket yang mahal dan pengunjung yang menggunakan pakaian formal.
Namun, kali ini musik klasik yang dimainkan 6 murid dan 2 guru Community Music Center.
Tampil untuk menghibur masyarakat di halte Transjakarta Harmoni.
Digelar selama 2 jam, pukul 5 sore hingga 7 malam.
Para siswa sekolah musik ini membawakan sejumlah lagu klasik karya komposer ternama.
Ribuan penumpang di halte Harmoni yang menjadi titik pertemuan koridor 1, 2, 3, dan 8 ini.
Mengapresiasi terobosan yang dilakukan pihak Transjakarta. Kalau pendapat saya, nggak hanya musik simfoni ini aja, ada stand up komedian, itu bagus. Terus untuk anak-anak seperti ada sulap, pertunjukan yang lain-lainnya. Atau Cukup menghibur. Kalau menurut saya ini menghibur para penumpang yang di sini ya, biar nggak stres.
Salah satu pemain yang pertama kali tampil bermain biola di luar ruangan.
Mengaku senang bisa menghibur para penumpang Transjakarta.
Rencananya, Transjakarta Symphony akan diselenggarakan secara rutin pada akhir pekan setiap bulan.
Di sejumlah halte Transjakarta.
Adia Fitriana, Jakarta.